Kabar pasien COVID-19 tidak ditanggung oleh Kementerian Kesehatan itu.
Sepenuhnya nggak benar atau hoax kan?
Tuh, nggak bener.
Nggak bener ya.